Kok malah diem?
Gue udah keburu males.
Jangan males atuh Pur.
Orang males itu hidupnya bakalan susah.
Yang bikin hidup gue susah itu elu.
Orang mau minjem helm aja.
Kamu itu mau minjem helm.
Jangan terserah atuh Pur.
Gue gak mau dengerin kata-kata bapak lu.
Ketemu rumahnya Adam.
Dia masih mau ngajak kerja?
Abang kagak berani nanya soal kerjaan.
Ya.
ketemu rumahnya adam
Kenapa?
ketemu rumahnya adam
ketemu rumahnya adam
Kegantengan.
ketemu rumahnya adam
ketemu rumahnya adam
ketemu rumahnya adam
ketemu rumahnya adam
lah.
kaki abang kenapa

Ya tati gak usah nanya lagi sekarang.
Emang gara-gara kenapa sih?
Kagak tahu, tiba-tiba bangun tidur bengkak.
Bukan, yang sebelahnya.
Terus kenapa abang teriak?
Ya, tadi abang pikir Tati mau.

Oh, jadi yang sebelah kanan yang sakit.
Ih, lu mah ada-ada aja sih ya.
Rika, saya minta maaf karena nggak jadi ngejemput.
Helm saya benar benar dipakai sama Pur.
Tapi udah dikembaliin kok.
Beli helm satu lagi buat nganterin Neng Rika ke mana mana.
Lu kalau bawa motor tuh jangan sambil ngobrol dong.
Lah itu apa?
Ini mah bukan ngobrol, tapi teleponan.
Jawab, Masya Allah.
Ah, kaki gua.
Nih Bang, air garamnya.
Iya, air panasnya sebentar lagi.
Gimana bang rasanya direndam pakai air garam?
Oh, seperti itu.
Jadi yang ikut banyakan ya?
Kebetulan ketemu lo di sini, Mai.
Ya mau gak mau, bikin kuenya kudu dibanyakin.
Ya nggak apa-apa, ntar kalau kurang belanja lagi aja ya.
Remnya pakem banget ya.
Saya baru aja datang.
Kapan lu mau beli helm dua?
Saya baru aja duduk.
Kok malah diem?
Gue udah keburu males.
Jangan males atuh Pur.
Hidupnya bakalan susah.
Yang bikin hidup gue susah itu elu.
Orang mau minjem helm aja.
Jangan terserah atuh Pur.
Gue gak mau dengerin kata-kata bapak lu.
Kamu berani, Pur?
Kalau nggak mau dengerin kata kata bapak saya.
Atau sama bapak saya?
Kagak bikin selamatan apa?
Ya, mereka kan kagak punya duit, Be.
Udah bisa pindah aja syukur.
Syukur udah bisa pindah.
Syukur udah ada yang ngasih kontrakan ya.
Kalau kagak ada yang ngasih kontrakan rumah murah mah.
Gua kagak tahu dah.
Kagak ada tempat neduh.
Cuma belum ada yang bilang makasih aja.
Sama yang ngasih kontrakan.
Emang si Ojak sama si Tati.
Belum bilang makasih sama Babe.
Mereka sih udah.
Cuma elunya yang belum.
Oh, seperti itu.
Makasih ya, Be.
Cuma segitu doang mah.
Kagak usah digede-gedein.
Kalau lo mau.
Kita kejar-kejaran lagi nih.
Orang yang gampang tersinggung sama kesel itu.
Kamu mau ke mana?
Males gue dengerin kata-kata bapak lu.
ini ada siapa sih
Makin sakit, boleh nggak abang?
Gimana rasanya Tati pindah ke kontrakan barunya?
Ya mana saya tahu be, kan yang ngerasain Tati.
Lah, si Tati kagak cerita rasanya.
Juga belum be.
Mai, dibanding rumah yang dulu.
Rumah yang baru ini jauh lebih nyaman.
Nah, itu Babe udah tahu gimana rasanya.
Mai, lu lama nggak di rumah sini? Sebentar, Be. Emang kalau lama kenapa? Ya, kagak ngapa-ngapain.
Palingan ngopi sambil ngobrol. Kayak di rumah lo tempo hari. Waduh, maaf ya, Be. Lain kali aja ya.
Kebetulan saya lagi nggak punya waktu. Maaf ya, Be. Oh gitu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Oh, seperti itu. Udah jadi bos ya? Kagak mau ojek lagi. Bang Ojak ngojek kok, Mak.
Mananya sama laki lo? Tati cuma bantuin kok. Ojak ngojek, Mak. Oh, seperti itu. Jadi sebelum ngojek,
Santai-santai dulu kayak di spa gitu. Ini ojak mau ngojek.